Tiga tahun, warga Sungai Keman, Desa Caturahayu Tanjung,
Jabung Timur, Jambi, Senin siang.
Ditemukan tewas diduga diterkam oleh buaya muara.
Sepanjang 4 meter.
Menurut warga, kejadian ini bermula saat korban sedang memasak.
Dan ingin buang air besar di sungai.
Namun setelah beberapa jam suami korban mencium bau masakan yang gosong.
Kemudian mencari korban.
Ketika dicari ke sungai, suami korban hanya menemukan sandal jepit yang digunakan korban.
Melihat hal itu, suami korban kemudian meminta pertolongan kepada warga.
Dengan dibantu aparat TNI, Polri, dan BPBD.
Warga melakukan pencarian korban dengan menyisir Sungai Keman.
Di mana korban hilang sebelumnya.
Hingga akhirnya jenazah Sugiyarti pun ditemukan.
Masih berada di dalam mulut buaya sekitar 3 km dari lokasi ia menghilang.
Dari mulut buaya.
Dari mulut buaya.
Dari mulut buaya.
Itu bagian apanya yang di mulut buayanya?
Itu ya kami kurang begitu jelas karena begitu setrum terkena itu.
Buaya itu langsung memuntahkan itu.
Karena buaya mungkin kaget kan.
Mengerikan, kaget, buaya jenazah terlempar ke atas.
Untuk mengambil jenazah korban, warga harus menggunakan alat strum.
Setelah buaya melepaskan gigitannya.
Warga mengevakuasi jenazah korban.
Jenazah korban kemudian dibawa ke Puskesmas Dendang.
Untuk dilakukan visum.
Visum.
Nugroho Kusumawan, Jambi.